Saya juga melihat bahwa keahlian Saudara Rahmat ini sangat penting.
Dan saya sangat menghargai juga keberanian Saudara Rahmat meninggalkan kenyamanan.
Dalam kedudukannya di private sector dan bergabung dengan pemerintah, tentu saja.
Ya, sangat banyak berbeda treatment financial yang diterimanya.
Saudara Rahmat berkukuh dia ingin mengabdikan juga pengalaman dan ilmunya.
Kepada pemerintahan dan Republik ini secara langsung.